Pemerintah Provinsi Jawa Tengah menjadi salah satu pemda yang mendapatkan penghargaan pencapaian opini wajar tanpa pengecualian atau WTP dari Kementerian Keuangan Republik Indonesia.
Pemprov Jawa Tengah bahkan mendapatkan penghargaan ini selama 10 kali berturut-turut.
Atas penghargaan ini, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo mengapresiasi kinerja para aparatur sipil negara di lingkungan pemerintahan Provinsi Jawa Tengah.
Ya, saya menyampaikan terima kasih pada kawan-kawan ASN di Provinsi Jawa Tengah yang sudah bekerja cukup keras, kalau nggak salah sejak 2011 kita bisa WTP dan berturut-turut selama 10 kali, tentu ini menggembirakan ya.
Jadi artinya juga sejak zaman Pak Bibit kan ya. Jadi Pemprov Jawa Tengah sudah mereform dirinya untuk mengelola keuangan negara, keuangan daerah ini dengan baik.
Mudah-mudahan menjadi tradisi dan yang lain segera juga mengikuti agar kemudian kita bisa.
Bertanggung jawablah, transparan, akuntabel, mulai dari e-planning, mulai dari planning sampai delivery-nya itu semuanya bisa berjalan dengan baik. Dan tadi.
Saya ingin menyampaikan penghargaan dan terima kasih kepada seluruh kementerian, lembaga, dan pemerintah daerah yang terus menjaga dan mengelola keuangan negara dan membangun tata kelola di masing-masing kementerian, lembaga, dan pemerintah daerah.
Karena yang kita gunakan adalah dana publik.
Aktivis Omah Publik Patria Palgunadi menyebut sudah menjadi keharusan bagi setiap pemerintah daerah untuk mengelola anggaran dengan wajar.
Yang lebih harus menjadi sorotan adalah bagi pemerintah kabupaten, kota, provinsi, atau instansi yang tidak melakukan pengelolaan anggaran yang baik.
Itu yang paling penting untuk harus di show up agar masyarakat itu tahu.
Pemerintah mana saja, instansi mana saja yang tidak melakukan pengelolaan anggaran yang benar.
Pemerintah daerah lain yang juga menerima penghargaan opini wajar tanpa pengecualian 10 kali berturut-turut adalah Kota Surakarta, Kabupaten Banyumas, Kabupaten Boyolali, Kabupaten Jepara, dan Kabupaten Semarang.